Dari depan layar laptop, Eirin Erika Sulu perlahan mendalami curhatan dalam pesan teks yang ia terima dari pengguna layanannya.
Perempuan asal Bandung ini bahkan kerap menjadi teman nangis saat orang curhat kepadanya.
Bermula saat Erin menerima banyak curhatan dari orang tak dikenal ke akun media sosialnya 2 tahun lalu.
Kini ia menangani sendiri curhat online dibantu dengan psikolog dan helper sarjana psikologi.
Problematika percintaan dan rumah tangga adalah dua hal yang paling sering Erin tangani. Juga dan bagaimana caranya ya, ini listening. Emang I'm here to hear gitu. Kadang orang tuh nggak butuh solusi loh dari kita. Karena setiap permasalahan itu solusinya ada dalam diri kita. Tapi yang kita bantu adalah kita menggali insight.
Seperti itu. Terus akhirnya ntar mereka muncul insight sendiri.
Oh iya ya Kak, harusnya kan aku begini, begini, begini.
Kehadiran jasa curhat online di jagat maya dipandang sosiolog Satiti Sakuntala adalah bentuk kebutuhan manusia akan ruang sosial untuk berinteraksi.
Jadi untuk kita lakukan curhat online itu alasannya bisa beragam, bukan semata-mata.
Mungkin salah satunya bisa.
Karena ada ikatan emosional yang rendah antara orang tua dan anak misalnya.
Karena orang tua sekarang sibuk bekerja untuk memenuhi kebutuhan hidup yang semakin kompleks.
Bisa juga orang itu ada kecenderungan mereka melakukan curhat online untuk mendapatkan jawaban yang respon yang cepat gitu.
Dan juga bukan hanya cepat tapi juga komunal, banyak dari berbagai sudut pandang dari banyak orang.
Bak sebuah bahu untuk bersandar.
Curhat online bisa menjadi wadah meluapkan perasaan demi kondisi mental yang lebih sehat.
Indrayani Laksmi, Muhammad Wahyudi, Jakarta.